Masjid Istiqlal Jakarta dipadati lebih dari 200 ribu orang dan masa demonstran mereka melaksanakan sholat Jumat berjamaah.
Lebih dari 200 orang yang terdiri dari masyarakat dan massa demonstran memadati Masjid Istiqlal.
Masjid yang memiliki daya tampung maksimal 200 ribu orang ini penuh sesak.
Dalam sholat Jumat ini juga dihadiri anggota DPR dan Gubernur Nusa Tenggara Barat.
Jemaah yang menjalankan ibadah sholat Jumat sampai meluber ke area parkir dan juga taman masjid.
Setelah sholat Jumat, rencananya para demonstran akan meneruskan aksi mereka ke Bareskrim dan juga Istana Merdeka.
Dalam aksi ini, massa yang tergabung dari beberapa elemen ormas Islam menuntut Ahok diadili karena dianggap melakukan penistaan agama.
Sebelumnya, Front Pembela Islam FPI melakukan persiapan dari mengumpulkan massa.
Juga mengalokasikan logistik menjelang aksi demo yang akan digelar di depan Istana Merdeka.
Pemimpin FPI.
Rizik Syihab memimpin keberangkatan massa dari kantor DPP FPI di Petamburan, Jakarta Pusat ke Masjid Istiqlal.
Logistik berupa makanan dan minuman disiapkan untuk konsumsi oleh massa yang akan melakukan unjuk rasa di Istana Merdeka.
Setelah melakukan rapat tertutup, pemimpin FPI Rizieq Shihab memimpin anggotanya yang sudah berkumpul untuk langsung menuju Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Aksi unjuk rasa akan dimulai pada pukul 2 siang, dimulai dari Masjid Istiqlal, bergerak ke Gedung Bareskrim dan ke Balai Kota.
Kemudian berakhir di depan Istana Merdeka.
Koresponden CNN Indonesia Reinhard Sirait saat ini di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Reinhard, apa yang saat ini berlangsung di Masjid Istiqlal, sudahkah massa mulai bergerak?
Ya, Putri, ribuan orang yang merupakan massa yang melakukan aksi unjuk rasa hari ini sudah selesai melakukan.
Ibadah sholat Jumat sekitar 5 menit yang lalu.
Saat ini mereka setengah bersiap untuk mendengarkan instruksi dari dalam terkait dengan apa yang akan mereka lakukan nanti dalam aksi unjuk rasa.
Anda bisa lihat sendiri Putri di belakang saya, mereka tengah bersiap dengan segala spanduk dan juga umbul-umbul yang mereka bawa.
Seruan-seruan mereka untuk menuntut Gubernur DKI Jakarta Ahok ataupun Basuki Cahayapurnama untuk segera diadili begitu.
Nah, nantinya mereka ini akan mengadakan long march sesaat lagi akan dimulai.
Long March akan dilakukan.
Dari Istiqlal sendiri yang merupakan sentral dari tempat berkumpulnya seluruh masa pada hari ini.
Kemudian mereka akan berjalan kaki menuju ke arah Pejambon dan akan berlanjut lagi ke Gambir.
Setelah itu ke arah Balai Kota dan berakhir di Istana Merdeka.
Di sanalah mereka nanti akan mengajukan ataupun menyampaikan orasi-orasi mereka.
Adapun di dalam sendiri Putri, tadi selain ada Habib Rizieq sendiri yang sudah hadir merupakan pimpinan dari Front Membela Islam begitu.
Sudah hadir Wakil Ketua DPR RI yang juga merupakan politisi dari Partai Gerindra,
Fadli Zon dan juga ada Fahri Hamzah di sana yang juga merupakan politisi dari Partai Keadilan Sejahtera begitu.
Nah, mereka berdua ada di dalam ataupun di tengah-tengah dari masa yang cukup banyak pada hari ini.
Mereka tengah bersiap, Putri, untuk kemudian melakukan aksi long march ke sejumlah tempat yang tadi saya sudah sebutkan.
Saat ini mereka masih menunggu instruksi-instruksi yang diberikan oleh pimpinan aksi pada hari ini.
Namun tadi ditekankan bahwa aksi pada hari ini harus berjalan.
Secara damai dan juga tertib, tidak merusak apa pun sepanjang aksi ini berlangsung.
Kita akan tunggu nanti apa kemudian bagaimana nanti aksi ini berlangsung.
Karena begitu riuh sekali di sini, ada takbir yang mereka sampaikan dan juga mereka begitu bersemangat untuk melakukan aksi unjuk rasa.
Anda bisa dengar sendiri sejumlah teriakan-teriakan di belakang saya ini yang memang intinya adalah meminta pemerintah untuk melakukan tindakan hukum atau proses hukum terhadap Gubernur DKI.
Jakarta Basuki Cahayapurnama. Kita harapkan tentu aksi unjuk rasa yang berlangsung hari ini dapat berjalan dengan damai sesuai dengan apa yang mereka pesankan begitu, Putri.
Kita akan lihat nanti bagaimana jalannya aksi unjuk rasa pada hari ini.
Untuk sementara saya kembalikan kepada Anda di studio.
Terima kasih Reinhard Sirait dari Masjid Istiqlal, Jakarta.